Di balik rompi oranye lusuh dan duduk beralaskan bangku kayu,
Sutarjo begitu mahir melafalkan ayat per ayat Al-Quran.
Pria berusia 50 tahun asal Klaten ini masih menyempatkan waktu membaca Al-Quran.
Di tengah aktivitasnya sebagai juru parkir.
Setiap harinya Sutarjo bertugas memarkirkan kendaraan di depan toko aksesoris.
Tepatnya di Simpang 5 Plaza, Klaten, Jawa Tengah.
Sembari menunggu pelanggan berbelanja,
Sutarjo selalu menyempatkan waktu untuk membaca Al-Quran.
Kebiasaan ini sudah ia lakoni sejak 1996 saat masih bekerja sebagai tukang becak.
Sutarjo mampu menghatamkan atau menamatkan membaca Al-Quran sebanyak dua kali dalam sebulan.
Terkadang bisa lebih saat di bulan Ramadan. Pagi 8.30 udah buka, nanti jam 9 buka toh. Nah, udah nanti ada pasien, ada user, dan nanti kan ditutup, buka lagi. Pokoknya satu hari 2 juz. Ramadan lebih banyak.
Karena ketekunannya membuat seorang ustadz di Klaten pernah memberangkatkan Sutarjo umroh bersama sang istri pada 2019 silam.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.